Beragam menu makanan dapat ditemukan di sentra kuliner nasi kapau di kawasan Senen, Jakarta Pusat.
Mulai dari makanan ringan untuk berbuka puasa seperti aneka gorengan.
Aneka ragam jenis minuman untuk berbuka puasa hingga makanan berat seperti nasi kapau.
Iya benar, karena di sini banyak berbagai macam jenis makanan.
Jadi kita bebas pilih makanan apa aja ada.
Ya, karena ini puasa pertama, jadi kita harus cari yang takjilnya yang benar-benar banyak.
Dan yang benar-benar manis ya untuk puasa pertama.
Kesan pertama, puasa pertama kan harus ya, gitu dong.
Kami paling cari ya makanannya sih yang manis.
Karena kan jam pulang kerja macet nih.
Berbeda dengan 2 tahun sebelumnya, pada bulan Ramadan tahun ini ada pelonggaran PPKM.
Masyarakat diperkenankan untuk
Makan di tempat asalkan mematuhi protokol kesehatan.
Nah, ini adalah hasil saya dari berburu takjil pada hari ini nih.
Ada lupis, kemudian ada nasi kapau, ada bubur kampiun nih.
Dan kemudian yang paling seger nih ada es campur nih.
Tapi ingat ya, jangan makan berlebihan saat berbuka puasa.
Selamat berbuka puasa.
Adi Dwinanda, Urip.
Doyo, Jakarta.